Memang ini edisi spesial ya, terlihat di belakang kita ada ketupat-ketupat ya begitu.
Terus tadi musiknya ada gendang-gendangnya.
Juga gitu ya. Ini karena di hari yang fitri tentunya kita juga harus berbahagia.
Begitu semangat karena sudah menjalankan ibadah puasa selama 30 hari.
Hanum lancar puasanya?
Alhamdulillah, walaupun tentunya perempuan kan ada excuse-nya sedikit ya.
Tapi saya tahu ini semua hari kemenangan kita, Iqbal. Semua.
Dan langsung saja ini kita ada informasi.
Yang pertama ini tahun ini Presiden Joko Widodo melaksanakan sholat Idul Fitri di Masjid Istiqlal.
Ya, sholat dilaksanakan tepat pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Imam dan khotib pada pelaksanaan sholat Idul Fitri di Masjid Istiqlal kali ini adalah mantan Menteri Agama.
Khotbah mengangkat tema menebar maaf, membangun kebersamaan.
Selain Presiden Joko Widodo, sekitar 11 perwakilan duta besar.
Serta Menteri Kelautan dan Perikanan Susi.
Pujiastuti juga ikut sholat di Masjid Istiqlal.
Warga yang datang memarkirkan kendaraannya di 4 titik kantung parkir utama di sekitar masjid.
Yaitu di Gereja Katedral, Lapangan Banteng, Kementerian Agama, serta Hotel Borobudur.
Sementara itu, pengamanan di sekitar masjid dilakukan oleh petugas gabungan dari TNI dan Polri.
Serta organisasi masyarakat lain seperti halnya Banser NU serta pemuda gereja.
Dan langsung saja kita menuju Masjid Istiqlal Jakarta untuk melihat suasana setelah sholat Id yang dihadiri oleh Presiden Joko Widodo tadi.
Ya, ada koresponden Maria Sarjana nih rekan kita di sana nih.
Good morning Maria, minal aidin wal faizin, selamat Hari Raya Idul Fitri.
Maria, seperti apa nih suasana terkini di sana? Saya lihat di belakang Anda masih ramai sekali.
Ya, Hanum dan Iqbal, selamat Hari Raya Idul Fitri.
terlebih dahulu saya usahakan
Ucapkan kepada Anda berdua karena memang situasi Idul Fitri hari ini cukup meriah di Masjid Istiqlal Jakarta.
Yang Anda saksikan di belakang saya adalah masyarakat dari Jakarta dan sekitarnya yang tadi sudah menunaikan salat Idul Fitri 1440 Hijriah di Masjid Istiqlal ini.
Dan untuk kondisi terkini di Masjid Istiqlal saat ini memang khotib sedang memberikan khotbahnya.
Dan hari ini imam dan juga khotibnya.
Sama Iqbal dan juga Hanum, ini berbeda dengan tahun sebelumnya bahwa imam dan juga khotib terpisah.
Namun hari ini atau pada Idul Fitri 1440 Hijriah, imam dan juga khotibnya merupakan satu orang yang sama, yaitu Said Agil Husni Munawar.
Yang merupakan mantan Menteri Agama Republik Indonesia.
Dan yang Anda saksikan saat ini adalah bagaimana situasi saat ini di Masjid Istiqlal.
Di mana para masyarakat yang sudah selesai menunaikan.
Menunaikan ibadah sholat Idul Fitri saat ini tengah berkumpul.
Kemudian untuk selanjutnya mereka akan bermaaf-maafan, bersilaturahmi ke rumah keluarga mereka masing-masing.
Tetapi yang jelas tadi di sini ketika sholat dilaksanakan berlangsung dengan sangat khusyuk.
Dan khutbah atau tema dari Idul Fitri hari ini adalah Idul Fitri menebar maaf membangun kebersamaan.
Tadi sayup-sayup juga saya dengarkan bagaimana.
Mana khotbah yang diberikan oleh Said Agil Munawar.
Yang menyatakan bahwa memang kebersamaan atau Islam mengajarkan saling memaafkan.
Sehingga tidak ada lagi dendam maupun hal-hal yang tersimpan di dalam hati harus dilepaskan.
Seperti itu, sehingga membangun juga Indonesia yang semakin erat, semakin terbangun kebersamaannya.
Bineka Tunggal Ika juga semakin terbangun.
Karena memang Islam sesungguhnya mengajarkan hal.
Yang damai, yang baik, yang saling memaafkan, yang saling mengikhlaskan.
Tadi itulah yang kemudian disampaikan oleh Khotib Said Agil Munawar.
Yang memang hari ini bertugas sebagai imam dan juga khotib.
Hanum, kami juga tadi melihat bagaimana Presiden Joko Widodo menunaikan sholat Idul Fitri di tempat ini secara khusyuk.
Didampingi oleh keluarga dan juga ada perwakilan dari 11 negara atau perwakilan dari 11 duta besar.
Yang ada di Indonesia.
Kemudian ada beberapa menteri yang juga turut hadir di Masjid Istiqlal Jakarta ini.
Tapi memang situasi cukup ramai di sini.
Dan tadi saya juga melihat di depan pengamanan juga cukup ketat dilakukan dari aparat gabungan TNI dan juga Polri.
Kemudian juga ada pemuda gereja yang turut melakukan pengamanan.
Dan juga mengatur bagaimana arus lalu lintas yang berada di depan Masjid Istiqlal ini.
Hanum menandakan bahwa memang Indonesia seperti tema.
Dari Idul Fitri hari ini adalah saling memaafkan, menebar kebersamaan untuk membangun Indonesia.
Hanum, dan sekali lagi Anda bisa melihat bagaimana keriaan dari hari kemenangan.
Karena satu bulan sudah berpuasa, kemudian hari ini adalah hari yang paling ditunggu, hari kemenangan.
Anda bisa melihat bagaimana situasi saat ini cukup ramai di Masjid Istiqlal Jakarta.
Hanum dan Iqbal.
Baik Maria, terima kasih sudah berbagi informasi.
Kami jangan lupa nanti biasanya SBY.
Lagi Joko Widodo biasanya membuka open house begitu di istana.
Yang tentunya bisa datang ke sana untuk mencicipi ketupat kalau misalnya belum dapat begitu ya.
Oke, terima kasih Maria atas laporan Anda.